Pejabat di lingkungan Pemkab Jember, Jawa Timur.
Dikabarkan menerima honor pemakaman jenazah terkonfirmasi positif COVID-19.
Salah satu pejabat di antaranya merupakan Bupati Jember, Hendi Siswanto.
Hendy akhirnya buka suara.
Ia mengaku menerima honor pemakaman jenazah terkonfirmasi COVID-19.
Bersama Sekda, PLT Kepala BPBD,
Dan Kabid Kebencanaan dan Kedaruratan BPBD Jember.
Tentang honor pemakaman itu benar. Dan kemarin 3 hari yang lalu saya mendapatkan honor dari pemakaman sebesar 70 juta. Lima, saya bilang, loh ini kok besar sekali. Nah ini tidak pas, kurang tepat kalau ini kami.
Di posisi kondisi seperti ini. Dari dokumen daftar terima pembayaran kegiatan pelayanan penyelamatan.
Dan evakuasi korban bencana yang tersebar di pesan berantai.
Masing-masing pejabat menerima honor sebesar Rp70.500.000.
Dengan total mencapai 282 juta rupiah.
Para pejabat mendapat honor Rp100.000 untuk setiap jenazah.
Dengan total jenazah 705 jiwa.
Setelah kabar ini beredar,
Hendi menyatakan akan mengembalikan honor yang diterimanya ke kas daerah.
Begitu pula pejabat lain yang menerima honor pemakaman jenazah.
Sebelumnya honor untuk pejabat ini dikecam wakil rakyat di DPRD Jember.
Mereka menilai pemberian honor kepada pejabat termasuk Bupati Jember.
Telah melukai rasa keadilan masyarakat.
Cuman karena sekarang ini di tengah pandemi COVID tentu.
Ini kan paling tidak melukai ya.
Melukai, kurang bisa memberikan rasa keadilan kepada masyarakat.
Satu dari dua dokumen yang beredar di pesan berantai.
Merupakan surat pemanggilan permintaan keterangan dan dokumen.
Pada Bendahara BPBD Jember, Siti Fatimah.
Pemanggilan ini atas dugaan tindak pidana korupsi penyalahgunaan.
Wewenang Kepala Dinas BPBD Jember.
Dalam pengolahan anggaran pemakaman pasien COVID-19.
Yang bersumber dari anggaran BTT COVID-19 APBD Jember tahun 2020.
Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.
jangan lupa like share dan subscribe